Dan hari ini satu lagi bakal calon gubernur Jawa Timur merapat ke Demokrat, koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Eka, siapa calon baru yang dipastikan akan mendaftar ke DPD Demokrat Jawa Timur hari ini?
Ya, Ratu, selamat siang. Hari ini ada lagi calon gubernur Jawa Timur yang sudah mulai melakukan pendaftaran melalui Demokrat.
Jika sebelumnya kita sudah tahu ada Saifullah Yusuf, kemudian ada Nur Hayati Assegaf, dan juga ada Nurwiyatno.
Maka hari ini adalah Lanyala Mataliti. Ini menjadi sesuatu yang cukup membuming di Jawa Timur sendiri.
Karena kita tahu sendiri sosok Lanyala Mataliti ini sudah cukup dikenal di Jawa Timur.
Sebenarnya apa yang melatar belakang Lanyala Mataliti untuk mencalonkan diri sebagai calon gubernur Jawa Timur?
Dan juga siapa nanti sepertinya akan digandeng oleh Lanyala Mataliti melalui Demokrat ini sebagai
Wakil calon gubernur nantinya. Bersama saya sudah ada Lanyalla Mattalitti di sini. Selamat siang, Pak Lanyala.
Ini saya penasaran juga nih Pak, apa yang melatar belakangi Pak Nyala sebenarnya untuk mencalonkan diri sebagai calon gubernur?
Kenapa penasaran? Saya rasa nggak perlu penasaran.
Yang pasti saya niat maju ini karena memang saya ingin membangun Jawa Timur, membuat masyarakat Jawa Timur sejahtera, berkeadilan sosial.
Saya juga sempat mendengar bahwa Bapak sebenarnya juga akan mendampingi Gus Ipul sebelumnya.
Kenapa kemudian merubah strategi akhirnya mencalonkan diri secara pribadi melalui Demokrat?
Apakah ada mungkin juga partai lain yang nantinya juga akan mendaftar untuk Lanyala?
Saya pasti juga sudah ke Gerindra dan sekarang karena memang Gerindra itu juga masih kurang kursinya, masih 13, saya juga ke Demokrat supaya bisa klop.
Saya harapkan ya Gerindra Demokrat ini dan PAN dan PKS bisa bersatu.
Partai tengah ini bisa bersatu.
Saya yakin kita bisa kalahkan partai-partai yang sudah kelas di atas itu.
Baik Pak Nyala, ini cukup banyak sekali diperbincangkan di Jawa Timur.
Kita melihat ada Gus Ipul yang sudah cukup lama dikenal oleh masyarakat.
Kita juga tidak meragukan Pak Lanyala sendiri.
Ada berbagai perbincangan yang mengatakan bahwa sejumlah calon lainnya justru nanti akan menjadi calon boneka.
Bukan sejumlah yang lain ya.
Termasuk saya pun juga dianggap calon boneka dong.
Saya juga sudah keliling ke grassroots di bawah.
Mereka yang ditanya pertama kali adalah, Pak Nyala, apa betul Pak Nyala ini jadi calon bonekanya Gus Ipul?
Apa betul selama ini Pak Nyala keliling-keliling ini dibiayai oleh Gus Ipul?
Itu bohong semua itu.
Jadi nggak mungkin kalau saya sudah menyatakan maju, terus saya mau jadi mainannya orang.
Siapakah nanti sekiranya wakil gubernur yang akan diminta untuk mendampingi Pak Nyala?
Saya mendengar sepertinya ada nama Emil Dardak ini muncul di sini.
Ya, saya memang melihat ada sosok muda, anak muda yang cocok.
Itu adalah Mas Anas dan Emil Dardak.
Jadi saya juga tertarik.
Kedua ini saya tertarik.
Tapi semua kan terserah partai.
Saya ini pun juga hanya pengikut saja.
Saya insya Allah nanti yang akan menggantikan Pak Dekarwo.
Pak Nyala.
Selamat kembali melanjutkan proses pendaftaran.
Darto, seperti yang sudah kita ketahui.
Pastinya Jawa Timur sudah memiliki.
Jika di yang di Juni 2018 mendatang.
Dan seperti yang kita ketahui bahwa sebelumnya Gus Ipul juga yang mendampingi PKB.
Atau mewakili PKB untuk mencalonkan diri.
Sebagai calon gubernur Jawa Timur juga didukung oleh PDI Perjuangan.
Masih ada satu calon wakil gubernur yang sudah mendaftarkan diri sebagai wakil gubernur Jawa Timur.
Melalui PDI Perjuangan, yakni Kusnandi.
Dari Ketua DPD PDI Perjuangan, belum ada calon wakil yang lain.
Namun berbagai informasi atau berbagai bola juga sudah digelindingkan oleh sejumlah partai.
Termasuk Kofifah Indar Parawansa yang diketahui memiliki elektabilitas.
Nomor 3 setelah Gus Ipul dan juga setelah Tri Rismaharini.
Kemudian ada juga Abdullah Azwar Anas yang juga memiliki elektabilitas cukup tinggi di Jawa Timur.
Menurut survei dari Poltracking yang memberikan hasil surveinya pada hari ini.
Menyatakan sejumlah calon itu juga nanti dimungkinkan akan mencalonkan diri di Pilkada Jawa Timur.
Nah, jika kita melihat dari sejumlah peta politik yang ada di Jawa Timur ini, Ratu, cukup menarik sekali.
Karena sejumlah calon-calon wakil gubernur ini nantinya.
Mereka akan terlihat menggandeng sejumlah calon-calon atau wakil-wakil muda yang berada di Jawa Timur.
Termasuk salah satunya adalah Emil Dardak dan juga Abdullah Azwar Anas.
Dan juga sejumlah calon perempuan lainnya, yakni Nur Hayati Assegaf ini yang tidak cukup banyak dikenal di Jawa Timur.
Tetapi mendaftarkan diri, bahkan namanya juga tidak ada dalam daftar survei Poltracking.
Tapi mendaftarkan diri ini juga banyak memunculkan spekulasi calon-calon boneka yang berada di Jawa Timur.
Karena seperti yang kita ketahui, jika
PDI Perjuangan sudah menggandeng PKB, ini suaranya cukup dikuasai oleh PDI Perjuangan dan juga PKB di Jawa Timur.
Sehingga partai-partai yang lain harus membentuk koalisi untuk bisa menandingi dari suara PKB dan juga PDI Perjuangan ini.
Untuk bisa memunculkan calon lainnya selain Saifullah Yusuf dan juga selain Khofifah Indar Parawansa.
Yang diinformasikan juga akan mendaftarkan diri melalui sejumlah partai yang saat ini sedang diperbincangkan oleh tim dari Khofifah Indar Parawansa sendiri.
Terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda.